Kita awali dari Jakarta, apartemen Soho, Jakarta Barat Rabu malam terbakar.
Api membakar gedung di atas pertokoan Neo Soho itu sejak pukul 8 malam dan baru berhasil dipadamkan sekitar pukul 11 malam.
Api yang membakar apartemen Soho menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya berasal dari lantai B9 tempat parkir atas pusat perbelanjaan Neo Soho yang baru dibuka pada bulan September lalu.
Kobaran api terus membesar sampai ke lantai 40 apartemen Soho yang belum dihuni tersebut.
Petugas pemadam kebakaran Jakarta Barat dan Pusat yang menerima informasi kebakaran pada pukul 20.40 mengerahkan 27 unit mobil pemadam.
Petugas belum memastikan penyebab kebakaran dan akan melakukan pemeriksaan setelah situasi dinilai kondusif.
Kalau memang ada, mungkin ada aliran listrik, mungkin bisa juga konslet, ada memungkinkan juga, atau hal-hal lain yang mungkin bisa menimbulkan kebakaran.
Tapi yang jelas sih bukan dari gas, bukan dari.
Orang memasak karena memang dari luar bangunan gitu.
Pihak kepolisian juga belum dapat memastikan apakah ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Sesaat setelah terjadi kebakaran, pengunjung pusat perbelanjaan serta pekerja di bangunan tersebut langsung dievakuasi ke tempat yang aman.
Tentunya kita tunggu sampai clear, sampai bersih, apalagi ini kan malam hari juga tidak ada penerangan.
Tentunya nanti kita lihat situasional itu untuk kita melakukan pemeriksaan, untuk melakukan penyisiran, jangan sampai ada korban di sana, itu yang kita juga waspadai.
Pada sekitar pukul 23.30, petugas berhasil memadamkan kebakaran.
Petugas kemudian melakukan penyisiran di lantai 40 ke bawah untuk mencari korban.
Arya Dita Utama, Jakarta.